Nah ini wah sebaiknya ya Iqbal ya segera diperbaiki karena kasihan juga ya.
Kita lihat ruang tunggunya tadi mungkin cukup.
Agak bingung juga.
Sebenarnya ruang tunggu atau warung begitu.
Betul sekali.
Nah, ini memang harus ada yang dikorbankan.
Mungkin ini sedang masa peralihan karena ada transportasi baru.
Dan hari ini MRT Jakarta mulai beroperasi penuh secara komersial.
Lantas seperti apa penerapannya?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat di Terminal Bundaran Hotel Indonesia.
Langsung saja kita sapa.
Halo, selamat pagi Taza.
Taza ternyata sudah langsung bisa menikmati MRT di sana.
Ini saya penasaran, ini katanya ada kabar gembira untuk tarif selama bulan April.
Ya, selamat pagi Dea dan juga Iqbal.
Untuk tarif selama bulan April ini bagi Anda yang baru akan mencoba.
Ataupun mungkin nantinya yang akan menggunakan.
MRT Jakarta.
Untuk berpergian ke kantor selama bulan April ini sudah ada peraturannya.
Jadi kalau harga tiket awalnya antara Rp3.000 sampai Rp14.000.
Ini yang paling mahal karena untuk perjalanan dari Lebak Bulus sampai ke Bundaran HI.
Namun kemudian selama bulan April ini mulai dari tanggal 1 sampai 30 April.
Itu artinya jika Anda berkendara.
Dari stasiun Lebak Bulus menuju ke stasiun Bundaran HI nantinya hanya akan dikenakan biaya Rp7.000 saja.
Sedangkan yang paling murah dengan satu stasiun yang harusnya Rp3.000.
Para penumpang nantinya akan membayar Rp1.500.
Nah, kalau kita lihat ini teman-teman, di belakang saya di stasiun Bundaran HI.
Ini adalah sejumlah penumpang-penumpang yang sudah tiba di stasiun Bundaran HI.
Mereka adalah penumpang-penumpang MRT Jakarta pertama yang bisa dikatakan yang awal-awal.
Gitu ya, yang telah menjajal MRT Jakarta dengan tarif komersil.
Namun kalau kita lihat di sini memang ada sejumlah permasalahan sedikit.
Mungkin karena ada kebingungan bagaimana cara menggunakan tiket elektronik.
Begitu ya, tiket uang elektronik yang kemudian menyulitkan mereka untuk keluar.
Namun sebenarnya ini dengan tapping saja mereka bisa keluar.
Namun nampaknya ini ada kendala beberapa orang.
Saya lihat mereka mencoba untuk keluar setelah menggunakan kartu uang elektronik.
Namun kemudian gagal.
Sehingga mereka diarahkan ke kantor informasi untuk kemudian menyelesaikan masalah ini.
Kami masih belum mengetahui sebenarnya apa permasalahan yang terjadi saat ini.
Namun kita harapkan bahwa tidak permasalahan ini tidak akan berkelanjutan.
Karena diperkirakan bahwa ada sejumlah stasiun seperti stasiun Bundaran HI, stasiun Istora, Duku Atas Setiabudi ini.
Diperkirakan akan menerima jumlah penumpang yang paling banyak akan tiba selama jam kantor.
Begitu, karena mereka ini adalah orang-orang yang akan bekerja.
Di kawasan Sudirman Tamrin begitu.
Namun kemudian ini saya lihat kebanyakan mereka menggunakan kartu uang elektronik.
Bukan menggunakan kartu single trip MRT Jelajah.
Karena memang untuk saat ini kebanyakan mereka sudah memiliki kartu uang elektronik.
Ataupun e-money, Brizzi dan lain sebagainya.
Sedangkan sebenarnya bagi yang belum memiliki kartu uang elektronik.
Mereka sebenarnya sudah bisa membeli kartu single trip jelajah.
Namun untuk yang kartu multi trip hingga saat ini masih belum dapat dipergunakan karena.
Memang hingga saat ini perizinan terkait dengan kartu jelajah multi trip masih belum dikeluarkan.
Sehingga para pengguna MRT hanya dapat menggunakan kartu uang elektronik.
Ataupun kartu single trip MRT Jelajah.
Artinya Pemprov DKI Jakarta dan pemerintah pusat ingin memaksimalkan penggunaan MRT.
Kira-kira apakah Anda memiliki informasi kira-kira berapa persen kemudian?
Kemacetan bisa dikurangi dengan beralihnya masyarakat dari transportasi yang biasa mereka gunakan.
Transportasi yang pribadi kemudian pindah ke MRT, Taza.
Namun kemudian di awal-awal ini memang diperkirakan masih belum terlalu banyak yang akan berpindah.
Karena memang ini adalah masa transisi di mana adanya perkenalan.
Makanya ada diskon yang kemudian diperkenalkan baik dari pihak MRT Jakarta dan juga dari
Pemprov ini untuk kemudian mendorong banyaknya pengemudi kendaraan pribadi.
Baik itu kendaraan roda 4 ataupun roda 2 untuk kemudian mau beralih menggunakan MRT.
Karena adanya potongan seperti ini mungkin bisa mendorong mereka, menarik perhatian mereka.
Untuk mau mencoba menaiki MRT dan juga mencoba berhitung kembali apakah pengeluaran yang mereka keluarkan.
Setiap bulannya misalnya pada saat menggunakan kendaraan pribadi ini jauh lebih besar.
Ataupun dibandingkan dengan jika mereka menggunakan perjalanan menggunakan MRT Jakarta dan bagaimana efisiensinya.
Jadi memang selama satu bulan ini adalah masa transisi dan juga masa percobaan bagi para pengguna MRT Jakarta.
Diharapkan benar-benar dapat dimanfaatkan oleh warga Jakarta dan juga sekitarnya.
Untuk betul-betul dapat menguji coba diri mereka sendiri.
Bagaimana mereka bisa mendapatkan pengalaman berkendara tanpa adanya hambatan.
Karena memang dipastikan bahwa setiap 10 menit sekali kereta MRT ini akan sudah ada di setiap stasiun.
Mereka akan berangkat, lalu kemudian dari stasiun yang paling ujung dari
Lebak Bulus menuju ke Bundaran HI ini dipastikan dalam waktu 30-an menit sudah sampai.
Begitu artinya bahwa 40 menit diperkirakan maksimal mereka sudah bisa tiba dari Lebak Bulus menuju ke Stasiun Bundaran HI dan juga sebaliknya.
Mungkin dengan adanya potongan harga seperti ini diharapkan mereka mau beralih.
Memang untuk target awalnya diharapkan bahwa selama diperkirakan adanya MRT ini akan ada kurang lebih 30-an% pengendara pribadi yang mau beralih ke kendaraan umum.
Seperti MRT Jakarta dan juga kemudian integrasi dengan transportasi umum lainnya seperti Jaklingko.
Namun kemudian ini masih belum bisa kita lihat di hari pertama ini karena memang banyaknya pengendara yang mungkin masih ragu.
Ataupun mungkin masih belum mengetahui seperti apa mekanismenya dan baru akan mau melihat seperti apa pengoperasiannya di hari pertama ini.
Kita memang berharap bahwa memang dengan adanya MRT Jakarta yang biayanya mencapai triliunan ini.
Tidak sia-sia dan banyak warga Jakarta yang benar-benar mau beralih dari kendaraan pribadi ke kendaraan umum seperti MRT Jakarta dan juga Transjakarta.
Untuk kemudian tidak hanya mengurangi kepadatan lalu lintas di ibu kota, namun juga untuk mengurangi polusi udara yang semakin hari semakin meningkat.
Karena adanya aktivitas kendaraan pribadi yang setiap tahun semakin meningkat.
Dea, Iqbal. Baik, Mumtazah Chatradiningrat, terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami.
Dan tentunya kita juga berharap agar semuanya berjalan dengan baik sehingga masyarakat juga semakin mau.
Untuk beralih menggunakan transportasi massal yang baru ini. Betul sekali, Iqbal. Kami ajak.